Makasih ya udah perhatian sama aku.
Ada apa ini?
Kenapa tiba-tiba jadi
Eh, katanya bawa makanan buat aku.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Andin, kamu cantik sekali, Nak.
Bajunya bagus ya, Pak?
Kok kalian berdua rapi sekali, dari mana emangnya?
Selamat malam.
Tadi di acara ulang tahun kantor.

Saya sudah melamar Andin.
Untuk menjadi calon istri saya.
Aduh, tante ikut seneng dengernya.
Kamu terima kan lamarannya Pak Al?
Kamu terima kan?
Kalau kalian berdua sudah mantap hatinya.
Udah satu ya.
Papa merestui kalian.
Terima kasih, Om.
Papa keluar dari rumah sakit mungkin seminggu lagi.
Nanti kita atur ketemu sama orang tua kamu ya.
Untuk membahas lebih lanjut soal lamaran ini.
Ayah saya sudah meninggal.
Dan ibu saya untuk saat ini sedang tinggal di luar negeri.
Jadi tidak ada satupun anggota keluarga yang ada di Jakarta.
Oh gitu, kamu anak tunggal?
Saya punya adik.
Tapi adik saya sudah meninggal beberapa tahun yang lalu.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saya turut berduka cita ya.
Terima kasih, Om.
Al, jadi ibu kamu nggak bisa datang?
Mungkin sehari atau 2 hari untuk ketemu kita.
Itu, Tante, permasalahannya.
Dengan kesibukan mama di luar negeri.
Memang sangat sulit untuk beliau bisa datang ke Indonesia.
Tapi om sama tante tidak perlu khawatir.
Saya pasti secepatnya akan melamar Andin secara resmi.
Nanti biar asisten saya Randy yang mengurus semuanya.
Ya udah kalau gitu ya.
Ya paling ya seminggu lagi ya, Ma.
Minggu lagi ya berarti.
Ya, 2-3 minggu lagi kita bisa lakukan lamaran yang proper ya.
Sebenarnya saya ingin secepatnya hubungan saya dan Andin ini diresmikan, Om, Tante.
Dan saya tidak keberatan kalau acara lamaran dilakukan di rumah sakit lusa.
Di sini, di rumah sakit ini ya?
Supaya Om juga bisa ikut hadir.
Kenapa cepat sekali, Al?
Iya mas, kenapa buru-buru banget ya?
Kalau saya memang terlihat seperti buru-buru.
Tapi menurut saya ini kan sesuatu yang baik.
Jadi kalau bisa jangan ditunda-tunda, Om Tante.
Ya, kalau menurut kamu itu yang terbaik ya.
Dan kalian berdua setuju.
Ya udah, nggak apa-apa. Terima kasih banyak ya, Om. Tante.
saya berdua setuju
terima kasih banyak om tante
Belum.
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
terima kasih banyak om tante
saya terminal itu
Hati-hati ya. Selamat malam. Malam.
Maukah kamu terima lamaran saya?
Iya Pak, saya terima.
Aku dan Andin sudah berpisah.
Seharusnya kami bahagia dengan.
Ya, kamu dengan mudahnya untuk.
Ngobrol cinta ke semua orang. Roy, aku, sekarang.
Bosnya Elsa. Ya Allah, seharusnya aku tidak berkata seperti itu.
Kok ngelamun terus? Pasti ini ada hubungannya sama lamaran Pak Al.
Ini kayak judul FTV nih. Bosku, suamiku. Apaan sih lo, Mir? Tapi gue ikut seneng kok. Mudah-mudahan kali ini lo bahagia.
Banget. Nggak kayak waktu lo sama mantan laki lo itu. Berarti nanti kita makan siang.
Lo traktir ya. Pajak jadian, pajak jadian. Kan calon.
Kata siapa? Kata gue.
Bagus. Tapi belum dibuka. Karena saya
Kira-kira Om Surya mau atau tidak membantu?
Harga diri Om. Saya sangat menghormati Om.
Jujur, Om, saya melakukan ini sebenarnya untuk Andin. Karena saya sering melihat.
Andin itu sedih karena memikirkan Om Surya. Saya nggak.
Mau calon istri saya sedih, Om. Sebagai calon suami, saya ingin Andin bahagia. Lagi pula kan.
Bentar lagi saya juga akan jadi anak Om Surya.
Pemberian dari anak untuk ayahnya. Gimana? Sepertinya kalau
75% terlalu besar. Bagi.
Gimana kalau 50-50 aja? Deal. Bagus nih.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Gue gak akan biarin Nino masih nyimpen perasaan sama Mbak Andin. Aku harus minta.
Maaf sama Andin. Mbak Andin ya? Iya. Ini, Mbak. Andin keluar.
Kantor siang-siang ke mana ya? Mas. Gue harus jadi istri yang
Nino untuk mikirin Mbak Andin. Sayang. Sayang.

Andin ngapain ke kuburan? Assalamualaikum ya ahli kubur. Nindi. Makam siapa yang Andin kunjungi? Sayang, Mama tuh ke
Saya menentang pernikahan ini.
Kamu pikir diri kamu siapa?
Saya sebagai mantan kekasihnya Andin.
Mengharapkan Andin kembali kepada saya.
Mas, tolong Mas, aku gak bersalah.
Mas, Mas, aku gak ngebunuh Roy, Mas.
Mas, tolongin aku, Mas.
Apa ini Roy yang sama dengan mantannya Andin?
Apa hubungan mereka berdua?
Mama pergi.
Dulu ya.
Kamu tuh di mana sih?
Aku di kantor kamu loh.
Kok kamu gak ada?
Tadi ada urusan sebentar di luar kantor.
Kamu tumben ngapain ke kantor?
Ya emang salah ya?
Istri datang ke kantor suaminya.
Aku bawa makanan kesukaan kamu loh ke sini.
Ya Allah, apa yang sudah aku lakukan?
Aku ngikutin Andin sampai ke sini.
Sedangkan Elsa sedang menunggu aku.

Maaf ya, kamu nunggu kelamaan ya.
Ini kok pada jatuh-jatuh di
Sayang, tadi aku nggak sengaja.
Kepleset terus nabrak meja kamu, semuanya jadi berantakan deh.

Saya, Aldebaran, akan menerima kamu apa adanya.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
Cinta membuatku kuat begini.
Oh, kamu di sini.
Tadi papa penasaran, kok kamu gak balik balik ke kamar tuh jagain papa?
Makanya papa minta tolong Suster Rika bantu cari kamu.
Suster Rika, makasih ya.
Udah ada anak saya kok.
Kayak papa harus diet ini.
Berat banget nih.
Kamu ngapain di sini?
Kamu pasti kepikiran buat lamaran besok ya.
Kalau kamu sudah memantapkan hati kamu.
Untuk menikah sama.
Al.
Kamu harus bisa mencintai dia.
Sepenuh hati kamu.
Setiap suami itu.
Seorang istri yang luar biasa.
Setiap laki-laki yang sukses.
Seorang istri soleha yang selalu mendoakannya.
Jangan lupa doain Al.
Pernikahan kamu ini.
Papa gak mau.
Ada perceraian lagi.
Papa gak kuat.
Kalau ngeliat anak papa sedih kayak kemarin.
Gak mau, Papa gak mau lagi.
udah cukup betah
Cukup buat.
udah cukup betah
udah cukup betah
Semoga pernikahan aku sama Al ini.
Jadi pernikahan yang terakhir.
Dan papa akan selalu doain kamu.
Wah, hantarannya mewah sekali.
Hantaran Al buat Andin ini kan?
Lihat dong, Pak, mewah sekali.
Ini lebih mewah daripada lamaran Elsa sama Nino.
Iya Pak, betul.
Saya adik dari Mbak Andin.
Ternyata yang dibilang sama orang itu bener ya.
Dunia itu sempit.
Ternyata brand ambasador Maharatu ini calon adik ipar saya.
Ternyata bos dari Maharatu Kosmetik dan perusahaan yang lainnya akan jadi calon kakak ipar saya.
di mana saja
di mana saja
di mana saja
di mana saja
di mana saja
di mana saja
di mana saja